Di luar itu ada satu ibu.
Nah, itu yang kemudian tidak ditulis sama wartawan.
Tentu publik harus dikasih tahu, Mbak Nisa.